Kasus dugaan KDRT yang dialami artis Lesti Kejora oleh suaminya Rizky Bilar hingga saat ini masih terus didalami kepolisian.
Petugas dari Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Metro Jakarta Selatan Senin siang melakukan olah TKP di rumah Lesti Kejora dan Rizky Billar di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan.
Olah TKP sendiri dilakukan untuk mencari barang bukti tambahan sekaligus melengkapi berkas pemeriksaan sebelumnya.
Usai olah TKP, penyidik membawa beberapa bukti terkait kasus KDRT yang dilakukan Rizky Billar kepada Lesti sebagai bahan penyelidikan.
Hingga saat ini penyidik telah memintai keterangan tiga orang saksi, termasuk saksi korban.
Sementara Rizky Bilar akan diperiksa penyidik sebagai terlapor pada hari Kamis 8 Oktober mendatang.
Kita untuk mencari barang bukti yang ada di lokasi kejadian. Sejauh ini udah ada barang bukti yang ditemuin? Ini lagi proses. Jadi lagi proses di TKP.